Ya, sementara itu kasus perdagangan manusia masih terus terjadi dengan modus yang beragam.
Di Jawa Barat, sejumlah perempuan menjadi korban perdagangan dengan modus perjodohan di Tiongkok.
Dengan adanya ikatan pernikahan, maka perempuan ini pun sulit dipulangkan ke Indonesia.
Rendahnya tingkat ekonomi dan pendidikan dinilai menjadi pemicu jatuhnya korban kejahatan perdagangan manusia ini.
Berdasarkan catatan Polda Jawa Barat,
Kasus perdagangan manusia di wilayah Jawa Barat pada 2017 meningkat dibanding tahun sebelumnya sebanyak 18 perkara.
Atau meningkat sekitar 52%.
Kejahatan ini kembali terjadi setelah terungkapnya kasus trafficking sejumlah warga Jawa Barat di Tiongkok.
Seperti yang dialami oleh seorang warga Kabupaten Bandung, ER.
Sudah hampir 9 bulan ia tak bertemu dengan keluarga.
Awalnya ia dijanjikan akan mendapatkan kehidupan lebih layak dengan bekerja di Jakarta.
Namun pihak kepolisian mengatakan bahwa ER menjadi korban perdagangan manusia.
Dan kini berada di Tiongkok.
Senasib dengan ER, MR warga Jatiluhur Kabupaten Purwakarta juga menjadi satu dari 12 korban.
Kini keluarga hanya menunggu perkembangan penyelidikan dari pihak kepolisian.
Proses pemulangan para korban ini mendapat bantuan dari salah satunya.
Mantan Bupati Purwakarta, Deddy Mulyadi.
Tapi harus perlahan karena ini mereka terikat sama hubungan perkawinan.
Beda dengan urusan membantu rumah tangga.
Sementara itu, polisi daerah Jawa Barat pada Juli 2018 lalu.
Berhasil membekuk tiga pelaku perdagangan manusia ke Tiongkok.
Mereka adalah Vivi Liu Cheng dan Yusuf Halim alias Aan sebagai perekrut.
Total terdapat 12 orang yang menjadi korban mereka.
Kuasa hukum korban menyatakan.
Kasus ini masih terus berproses.
Karena memang para suami-suami mereka yang ada di China sana.
Itu memiliki buku nikah.
Nah, buku nikah ini atau legalitas merit bagi pegangan para suami itu.
Itu pemerintahan Cina tidak semudah itu melepaskan para WNI kita.
Karena dianggap itu sudah.
Sedari awal sudah diketahui sadar mereka akan menikah begitu ya.
Dosen ilmu sosiologi Universitas Padjadjaran mengatakan,
Perdagangan orang ini bisa diantisipasi jika pemerataan pendidikan.
Di daerah bisa dilakukan pemerintah dengan baik.
Kita ketahui bahwa di beberapa kabupaten ini.
Pendidikan itu masih belum gratis, masih berbayar.
Dan mereka tidak memiliki kemampuan untuk melangsungkan pendidikan lebih lanjut. Gitu.
Jadi artinya sudah ekonominya.
Rendah. Yusran Mujaji pun menambahkan,
Pelaku kejahatan transnasional ini manfaatkan situasi korban yang rentan secara ekonomi.
Dengan modus mengiming-imingi uang dengan jumlah besar.
Tim Liputan CNN, Jawa Barat.